Indonesia resmi menjadi tuan rumah perhelatan ajang balap Moto Grand Prix atau MotoGP pada 18 hingga 20 Maret 2020.
Bagi para penggemarnya, ada sejumlah fakta-fakta menarik seputar MotoGP yang bisa menjadi informasi bagi Anda.
Kejuaraan Dunia MotoGP musim balap 2022 telah resmi digelar, ditandai dimulainya balapan akhir pekan di sirkuit internasional Lusail, Qatar pada Minggu 6 Maret 2022 sebagai seri perdana.
Selepas GP Qatar, para pembalap yang tergabung dalam 12 tim ini akan menuju Indonesia guna melakukan balapan di sirkuit internasional Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat mulai 18 Maret 2020.
Berdasarkan data dari Google Trend, pencarian informasi tentang MotoGP dan sirkuit Mandalika di Indonesia dilakukan oleh seluruh pulau dan provinsi yang ada.
Di mana Provinsi Aceh dan Nusa Tenggara Barat menjadi pengakses terbanyak.
Tim Liputan CNN Indonesia telah merangkum sejumlah fakta menarik dari data yang ada seputar MotoGP 2022 yang bisa menjadi informasi bagi masyarakat dan penggemar MotoGP Indonesia khususnya.
Pertama, dari 20 sirkuit yang masuk dalam kalender MotoGP 2022, terdapat dua sirkuit terbaru yang diikut sertakan.
Di antaranya adalah sirkuit Kimiring yang ada di Finlandia dan sirkuit Mandalika di Indonesia.
Sirkuit sebenarnya sudah masuk dalam kalender balap Grand Prix 2020 lalu.
Namun, karena adanya pandemi COVID-19, maka gelaran balap MotoGP di sirkuit tersebut mengalami penundaan selama 2 tahun, hingga akhirnya kembali masuk kalender balap 2021.
Sirkuit Kimiring memiliki panjang lintasan 4,6 km dengan 18 tikungan.
Yang kedua, sekaligus yang menjadi banyak perbincangan masyarakat Indonesia dan dunia.
Adalah sirkuit internasional.
yang kedua sekaligus yang menjadi banyak perbincangan masyarakat indonesia dan dunia
adalah sirkuit internasional
Sirkuit dengan panjang 4,31 km ini terpilih menjadi tuan rumah MotoGP.
Tepatnya pada seri kedua pembukaan musim tanggal 18 hingga 20 Maret 2022.
Februari lalu, sirkuit dengan 17 tikungan ini juga sudah dicicipi oleh 24 pembalap MotoGP.
Sebagai bagian dari tes pramusim selama

Sirkuit Mandalika juga disebut sebagai sirkuit terindah.
Di dunia oleh Federasi Sepeda Motor Internasional FIM dan juga Dorna Sport selaku promotor acara MotoGP.
Tak hanya sirkuit baru, MotoGP 2022 juga menjadi momentum kenaikan kelas bagi lima pembalap.
Yang sebelumnya berada di kelas Moto2 dan Moto3.
Kelima pembalap ini antara lain adalah Remy Gardner, Raul Fernandez,
Giantonio dan Marco Bezzecchi yang berasal dari kelas Moto2.
Serta ada Darryn Binder yang langsung lompat ke kelas Premier dari sebelumnya di kelas Moto3.
Kelima pembalap baru ini selain memperebutkan gelar juara dunia,
Tentunya juga memperebutkan gelar Rookie of the Year.
Yakni penghargaan bagi pembalap baru terbaik.
Musim balap 2022 juga dinyatakan sebagai musim dengan seri terbanyak sepanjang sejarah MotoGP.
Sebelumnya.
MotoGP sampai tahun 2019 hanya memiliki 19 seri balapan dalam satu tahun.
Namun, menyusul adanya pandemi COVID-19 pada tahun 2020.
Diputuskan oleh Dorna Sport selaku promotor MotoGP hanya menggelar 14 seri balapan saja.
Kemudian, pada 2021, seri balap kembali digelar di 18 sirkuit yang ada di dunia.
Seiring membaiknya kondisi pandemi COVID-19,
Gelaran MotoGP tahun 2022 pun ditambah menjadi 21 sirkuit.
Dengan penambahan dua sirkuit baru.
MotoGP 2022 juga masih memiliki keunikan.
Di mana dari total 24 pembalap,
Ada 14 pembalap di antaranya yang memiliki gelar juara dunia Grand Prix di sejumlah kelas yang ada.
Di mana tiga nama merupakan juara dunia kelas MotoGP.
Yakni Marc Marquez.
Dan juga Fabio Quartararo.
Marc Marquez menjadi penyandang gelar juara dunia terbanyak dari tiga kelas yang disertakan di balap Grand Prix.
Dengan capaian 8 gelar juara dunia.
Itulah tadi informasi seputar MotoGP 2022 yang bisa menjadi wawasan bagi penggemar maupun penonton MotoGP di Indonesia.
Yang bersiap menjadi tuan rumah dalam ajang balap Grand Prix seri Indonesia di sirkuit Mandalika pada 18 hingga 20 Maret 2022.
Albi Pratama, Indra Setiawan, Jakarta.